Kamu ke Jakarta. Ngerti? Paham? Ibu ikut saya. Fatimah, mosok saya tega melepas kamu pergi sendirian? Nanti Saskia bisa murka, bisa marah.
Lah wong kamu penyakitan begitu kok.
Abdullah, doakan saya dan Fatimah bisa cepat ketemu dengan Saskia.
Dan jaga diri kamu baik-baik.
Wajahnya begitu damai.
Ada apa denganku?
Sejak kehadirannya, aku merasakan seperti sebuah magnet menarikku.
Agar selalu dekat dengan Sang Pencipta.
Kamu harus banyak istirahat.
Terima kasih sudah menyelamatkan saya.
Mama sedang keluar sebentar.
Kamu minum dulu ya.
Saskia, kondisi kamu masih lemah.
Sebaiknya kamu jangan puasa dulu.
Nanti kalau kamu sudah sehat, kamu kan bisa gantinya.
Ayolah, kondisi kamu masih lemah.
Kalau saya sudah niat, insya Allah semuanya lancar-lancar aja. Perempuan itu. Perempuan itu. Saskia, Saskia, kamu jangan khawatir.
Yang pasti dia sudah menipu saya.
Bersama kami kamu aman.
Kenapa kamu pergi?
Saya cuma mau jalan-jalan.
Ibu amat sangat takut dan khawatir, nak.
Apa ibu kamu tahu keberadaan kamu?
Sebaiknya kamu telepon ibu kamu dulu ya, Nak.
Ibu pasti sangat khawatir.
Saya belum kasih kabar ke ibu.
Kamu bisa telepon ibu kamu sekarang.
Waalaikumsalam, Paman.
Kamu di mana, Nak?
Bagaimana keadaan kamu?

jangan nanti punya takia caya takia caya yuk
Udah, gak usah difikirkan.
Sebentar lagi pasti ibu kamu telepon.
Saya juga berharap begitu, Bu.
Saya nggak tahu gimana harus berterima kasih sama ibu dan Mas Imam.
Saskia, kamu gak perlu berterima kasih kepada kami.
Tapi kita semua justru harus berterima kasih kepada Yang Maha Kuasa.
Karena dia yang membawa kita semua bisa berkumpul bersama di sini.
Kamu tahu nggak betapa senangnya aku.
Ketemu sama kamu lagi.
Terima kasih, Mas.
Mas Imam sudah menyelamatkan hidup saya.
Imam, itu mungkin telepon dari ibunya Saskia.
Saya angkat telepon dulu ya, Ma.
Saskia, sebentar ya.
Terus kapan kamu selesai?
Sayang, kamu meeting tuh udah lebih dari 3 jam loh.
Yang mana sih yang benar?
Lapangan golf dekat rumah sakit maksud kamu?
Bukan begitu, sayang.
Ini bukan hanya sekedar meeting.
Tapi juga buat fun dan relaxing.
Oh, jadi kamu sekalian relaxing dan having fun gitu.
Terus kenapa sih kamu senang-senang gak ngajakin aku?
Ada perempuan lain ya?
Julia, nggak ada wanita lain di sini.
Lagian kalau aku ngajakin kamu, kita nggak bisa ke mana-mana.
Aku kan calon istri kamu, bukan pelacur itu.
Julia, kamu coba dong untuk ngerti.
Enggak, sayang, aku cuma bercanda kok.
Kamu jangan dibawa serius gitu dong.
Sayang, aku tahu kamu lagi sibuk.
Aku juga percaya kok kamu gak mungkin bohongin aku.
Ya udah, aku cuma bercanda.
Aku kangen nih sama kamu.
Aku juga kangen sama kamu.
Jangan sampai kulit kamu terbakar ya.
Aku nggak suka cowok hitam.
Ya udah, cepat pulang ya sayang.
Sampai ketemu nanti.
Itu dia ruang susternya.
Mbak mau besuk? Enggak, saya cuma
Suster, Pak. Boleh kan? Oh, tapi Mbak, maaf, jam besuk sudah habis. Jadi Mbak sudah
Lama-lama. Makasih ya, Pak. Maaf kalau saya mengganggu. Saya mau ketemu sama Pak Imam.
Iya, dia teman saya.
Kapan dia dibawa kemari, Bu?
Oh, bukan gitu. Dia bukan pasien di sini, tapi dia datang bersama seorang pasien.
Kalau begitu, berapa nomor kamarnya?
Maaf Ibu, kalau begitu saya tidak bisa membantu Ibu.
Kalau enggak gini aja, boleh nggak saya lihat daftar nama pasien di sini? Mungkin saya bisa menemukan.
Maaf Ibu, saya tidak bisa melakukan hal itu.
Aduh Sus, tolong. Saya sudah jauh-jauh datang ke sini.
Maaf Ibu, saya sedang sibuk. Kenapa Ibu tidak menelpon teman Ibu dan menanyakan di mana kamarnya?
Wah, kamu cantik sekali pakai baju hangat itu.
Tapi sepertinya aku pernah lihat di mana ya?
Iya, ini memang miliknya Mama.
Tapi pas dan sangat cantik kalau Saskia yang pakai.
Ya iyalah, Saskia kan memang cantik ya.
Iya, Ma. Dia memang sangat cantik.
Selama ini Mama nggak pernah ngeliat gadis manis, cantik, dan tenang seperti dia.
Mama nggak bisa bayangin loh kalau dia marah tuh kayak apa.
Mama nggak tahu aja.
Kalau dia sudah marah, Ma.
Dia itu seperti harimau betina yang siap menerkam mangsanya dengan cakarnya yang mematikan.
Iya, kamu kalau marah seperti harimau ya.
Iya, Ma, kalau Mama nggak percaya,
Sayang aja Saskia itu belum mendapatkan orang yang tulus bisa menyayangi dia.
Tolong jaga dia baik-baik ya. Dia tamu kita.
Ingat, nggak ada yang boleh masuk ke kamar ini selain dokter.
Saya akan kembali besok pagi.
Mereka udah pergi sekarang.
Tapi anjing-anjing penjaga imam yang menjaga nih.
Kami pendukung Kembang Surga mengucapkan selamat Hari Raya Idul Fitri 1427 Hijriah.
Kepada seluruh pemirsa RCTI. Minal.
dan alah rcti